Jadi gini, yang bikin saya penasaran adalah tadi kan banyak banget kita kalau misalnya pemirsa di rumah nonton dari awal Good Morning itu anak-anak semua.
Nah, memang wushu itu boleh diajarkan atau apa?
Justru dianjurkan dari waktu masih anak-anak.
Usia berapa?
Ya, jadi kalau kita wushu itu minimal berlatih usia 6 tahun.
Jadi pembentukan dulu, jadi pembentukan karakternya dia, kedisiplinan dia, kelenturannya dia.
Karena usia 6 tahun itu usia yang mulai mengerti.
Dia kalau kita kasih perintah dia sudah mengerti.
Kalau 5 tahun dia masih belum ngerti, masih K2 tuh dia. Oke. Masih.
Masih nakal dia, masih nggak takut sama gurunya.
Jadi kalau udah P1 ya kelas 1 SD, nah itu udah mengerti dan gampang diajarin dan masih lentur.
Oke, tapi itu masih pasti masih basic-basic ya kalau masih awal-awal. Masih basic.
Masih basic, gerakannya di tempat, kelenturan, tendangan juga di tempat.
Jadi gerakan yang sesimpel mungkin.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.